Seperti inilah suasana kota Bern, Swiss.
Ibu kota negara Swiss ini adalah kota terbesar keempat di Swiss setelah Zurich, Jenewa, dan Basel.
Suasana berbeda tampak di kawasan Kota Tua Bern.
Tepatnya di depan gedung parlemen atau warga lokal menyebutnya Bundeshaus.
Setiap minggu keempat di bulan November selalu digelar Festival Bawang.
Awalnya festival ini bertujuan untuk mempertemukan para petani dan warga kota Bern secara langsung.
Namun kini Festival Bawang menjadi acara yang selalu dinanti warga lokal dan para turis yang berkunjung ke Bern.
Dalam festival ini dibuka beragam stand.
Mulai dari pedagang bawang, makanan, hingga souvenir yang banyak diburu pengunjung.
Para pedagang ini sebagian besar berasal dari desa-desa sekitar kota Bern.
Yang memang berprofesi sebagai petani dan pedagang kelontong.
Jika dahulu banyak
Yang memang diproduksi secara lokal oleh warga.
Barang-barang buatan Tiongkok juga sudah mulai dijual dalam festival ini.
Bahkan makanan Thailand dan kawasan Asia lainnya juga ada di sini.
Namanya juga Festival Bawang.
Pasti yang menjadi incaran adalah bawang yang disusun sedemikian rupa untuk menarik para pengunjung.
Jadi jika Anda berkunjung ke Bern, Swiss,
Jangan melewatkan festival bawang ini ya.